Oke, lalu bagaimana suasana Ramadan dan terutama menjelang Idul Fitri ya di Brussel, Belgia?
Kita akan langsung bergabung bersama Dara Yusilawati, Koordinator Fungsi Pensosbud KBRI Brussels.
Assalamualaikum, selamat pagi Budara.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Aldi dan Mbak Sarah, apa kabar?
Ini Budara sendiri bagaimana nih kabarnya? Katanya Brussels bakalan Belgia ya akan melonggarkan lockdown.
Kalau misalnya sekarang bagaimana keadaan di Belgia sendiri?
Saat ini kita senang banget ya ada relaksasi mulai 8 Mei kemarin.
Sebenarnya Mbak, relaksasinya kan bertahap ya Mbak ya. Sudah dilakukan dari bulan sebelumnya sedikit demi sedikit.
Kemudian tanggal 8 Mei kemarin kita sekarang sudah bisa.
Lebih longgar. Sudah tidak ada jam malam, Mbak, yang terpenting.
Jadi orang-orang sudah bisa keluar malam, tidak lagi harus di stop polisi di tengah jalan.
Kemudian nanti memang betul tanggal 9 Juni akan ada relaksasi tambahan yang lebih luas lagi.
Orang sudah bisa berkumpul dalam jumlah yang lebih besar seperti yang tadi telah disampaikan di CNN ya.
Orang kalau di dalam ruangan untuk sebuah event dan
Orang di luar ruangan untuk event ya, Mbak.
Oke, untuk saat ini untuk Muslim di Brussels sendiri di Belgia melaksanakan ibadah di bulan Ramadan dan juga nantinya mungkin sholat Idul Fitri ya besok hari.
Apakah sudah keluar aturan yang mungkin memperbolehkan? Apakah juga antusiasme warga juga semakin tinggi?
Begitu mengingat tahun lalu kan Belgia masih lockdown, saat ini sudah mulai ada relaksasi dan sudah diperbolehkan untuk sedikit demi sedikit kapasitas untuk mereka yang beribadah di tempat tempat ibadah.

Ya, untuk sholat Idul Fitri, untuk aturan saat ini yang hanya diperbolehkan itu kita melakukan berkumpul di luar 50 orang.
Tetapi untuk di dalam ruangan itu sebenarnya belum terlalu luas.
Untuk ibadah kita diperbolehkan untuk 15 orang sementara ini ya, sebelum Juni nanti.
Kalau nanti mungkin lebih.
Tapi jadi dengan aturan itu banyak masjid-masjid yang belum.
Bisa melaksanakan sholat Idul Fitri secara masif, secara besar-besaran.
Selama ini kita melaksanakan, ada beberapa masjid yang melaksanakan taraweh.
Tapi hanya terbatas untuk 15 orang dan itu bergantian sistemnya, Mas.
Jadi misalkan 15 kelompok A, kemudian nanti besoknya lagi berganti dengan 15 orang kelompok B gitu.
Bubble-nya biar sama, seperti itu, Mas.
Jadi untuk KBRI sendiri.
Tahun-tahun sebelum pandemi kita biasa menyelenggarakan sholat Idul Fitri di KBRI kita di luar biasanya.
Tapi tahun ini karena terbatas ya.
Kita pikir jadi susah untuk memilih orang hanya 50 orang dari sekian banyak orang Indonesia.
Dan kadang-kadang juga ada non Indonesia yang ikut sholat di kita.
Jadi kemudian kita memutuskan untuk tidak menyelenggarakan sholat Idul Fitri tahun ini.
Selain itu juga perkiraan cuaca akan hujan.
Jadi untuk melaksanakan di luar ruangan agak riskan. Oke.
Karena perakiraan cuaca untuk negara-negara empat musim itu sangat penting ya untuk warga ya.
Kalau memang hujan ya nggak bisa ya melakukan ibadah di luar ruangan sholat id.
Ibu Dara, kalau itu kan terkait dengan sholat Id nanti ya.
Nah, kalau misalnya dari KBRI sendiri di bulan Ramadan ini.
Apakah menyelenggarakan kegiatan untuk
WNI yang berada di sana untuk mengobati rasa kangen mereka akan tanah.
Makanan Indonesia misalnya.
Oh ya, sayang sekali tidak seperti tahun-tahun sebelumnya.
Tahun ini KBRI tidak menyelenggarakan kegiatan Ramadan.
Tahun-tahun sebelumnya kita selalu ada buka puasa bersama.
Ya, khususnya untuk makanan Indonesia, untuk seluruh masyarakat Indonesia di sini tahun ini.
Karena juga relaksasinya untuk di dalam ruangan belum bisa ya.
Belum bisa.

Jadi belum bisa dilaksanakan.
Tetapi semua kegiatan dilaksanakan virtual.
Setiap minggu kita lakukan mengaji ya.
Ada organisasi yang kita sebut KPMI.
Keluarga Pengajian Muslimin Indonesia di Belgia menyelenggarakan berbagai pengajian.
Dan itu diselenggarakan secara virtual.
Semua dilakukan sementara ini secara virtual, Mas Aldi dan Mbak Sarah.
Lagi-lagi untuk melakukan pembatasan sosial ya.
Nah, ini untuk masyarakat warga negara Indonesia sendiri untuk akses terhadap vaksinasi dari pemerintah setempat.
Apakah juga dimudahkan begitu, Bu Dara?
Oh ya, betul sekali.
Ya, mudah-mudahan Juli ini sudah bisa.
Dan itu termasuk warga kita, warga Indonesia yang tinggal di Belgia.
Termasuk kami juga yang juga orang asing atau diplomat.
Semua akan mendapatkan vaksin.
Tapi memang pemberian vaksin ini di sini berdasarkan usia.
Jadi yang kemarin-kemarin usia di atas 65 tahun yang sudah tua-tua dulu.
Habis itu sekarang sudah pada posisi di bawah 65, di atas 50.
Orang-orang yang punya komorbid ya, penyakit-penyakit bawaan itu sudah tuh.
Nanti setelah itu usia di bawahnya.
Jadi orang Indonesia yang tinggal di sini walaupun dia bukan warga negara Belgia.
Dia akan mendapatkan undangan untuk mendapatkan vaksin.
Sama semuanya dapat.
Oke, jadi tidak ada perbedaan ya.
Dara sudah divaksin dosis?
Belum lah, Bu Dara.
50 loh.
di bawah lima puluh
Bagus ya, jadi nggak ada beda-beda.
Tidak ada, tidak ada. Nanti semua orang akan mendapatkan undangan dan itu berdasarkan sukarela ya. Jadi.
Sangat dianjurkan, tapi memang tidak ada pemaksaan.
Jadi bersifat sukarela.
Siapa yang berkenan dia harus mendapatkan vaksin.
Nah, balik lagi nih terkait dengan Ramadan.
Kalau misalnya di Indonesia sendiri kan.
Banyak ya makanan-makanan khasnya.
Ada Opor, rendang. Opor, rendang.
Kalau misalnya di Belgia sendiri itu untuk mendapatkan makanan Indonesia susah nggak sih?
Apa ada restoran khusus untuk makanan Indonesia?
Iya, kebetulan restoran khusus di Brussel khususnya tidak ada.
Tetapi kita ada beberapa masyarakat Indonesia di sini.
Yang suka membantu untuk memasak masakan Indonesia.
Dan kita bisa apa namanya pesan ya.
Kita pesan dan kemudian kita ambil atau kita antar.
Beberapa orang itu seperti hari ini saya pesan beberapa masakan Padang karena saya kangen banget itu dari Coatright.
Ada beberapa orang Indonesia yang bisa masak masakan Padang.
Ada tunjang, ada apa namanya dendeng balado, ada sambal hijau dan lain-lain.
Nah, kita pesan dari mereka.
Kita ambil atau mereka mengantar ke kita.
Jadi masih sistemnya masih seperti itu, Mbak, kalau untuk di Belgia.
Makanan Padang mendunia ya.
Udah jauh-jauh di Belgia yang dicari tetap makanan Padang.
Dan ini bisa jadi ini ya bisnis gitu kalau misalnya kan.
Belum ada restoran gitu kan.
Oh, boleh banget tuh.
Jadi ladang bisnis.
Sebetulnya kan di Belgia pastinya umat muslim bukan menjadi mayoritas ya.
Nah, kalau di sana sendiri bagaimana sih?
Ini kan menjalankan ibadah puasanya juga termasuk yang cukup lama ya di sana.
Toleransi antarumat beragama.
Di sana melihat teman-teman muslim yang beribadah termasuk juga warga negara Indonesia.
Mungkin juga ada pemerintah mengeluarkan aturan untuk memperhatikan umat muslim yang sedang beribadah puasa pada saat ini.
Apa yang dilakukan, Bu?
Aturan khusus dari pemerintah Belgia sih sejauh ini tidak ada.
Tetapi ada beberapa aturan aturan lokal misalkan dari sekolah ya.
Misalkan sekolah di tempat anak saya.
Untuk apa namanya Idul Fitri besok, walaupun kebetulan pas apa namanya pas hari kenaikan Isa Al-Masih juga di sini libur.
Tetapi untuk yang muslim mereka bilang boleh tambah libur satu hari.
Hal-hal yang seperti itu.
Tetapi sisanya sih mereka tidak ada perbedaan apa-apa ya.
Maksudnya kita puasa, mereka biasa aja tuh.
Misalkan sekolah-sekolah kan di sini masuk ya, beda dengan di Indonesia yang secara online.
Di sini sekolah-sekolah masuk.
Misalkan olahraga ya tetap olahraga dan kita tetap puasa.
Oke, cukup lama ini puasanya juga.
Saat ini sudah 18 jam ya?
Artinya singkat banget ya waktu buka puasa sampai ke sahur.
Kalau warga negara Indonesia sendiri di sana mungkin saat ini sedang ada pembatasan.
Tapi ada nggak sih kegiatan-kegiatan tradisi-tradisi khusus yang dilakukan biasanya nih ya warga-warga negara Indonesia yang ada di Belgia?
Di saat waktu sahur menuju buka puasa menuju sahur yang sangat singkat tersebut.
Ya, kalau khusus tidak ada ya, Mas.
Tapi kalau anak-anak PPI, anak-anak pelajar, mahasiswa tuh kadang-kadang mereka justru karena waktu makannya yang sangat dekat.
Kadang-kadang mereka malah skip sahur tuh, Mas.
Jadi makannya yang banyak ketika buka puasa, habis itu skip sahurnya.
Arya bisa 20 jam sendiri itu nanti puasanya.
Oke, berarti kan itu menjadi siasat juga ya untuk bisa adaptasi gitu.
Kalau misalnya dari Budara sendiri gimana waktu pindah ke Brussels sendiri pasti kan harus ada adaptasi ya untuk puasa.
Kalau misalnya Budara gimana nih?
Siasat.
Untuk bisa puasa selama 18 jam itu?
Siasatnya sebenarnya yang penting adalah harus banyak minum ketika sudah berbuka ya.
Minumnya harus ditargetkan misalkan 2 liter minimal minum air putih khususnya.
Karena memang di sini di Belgia sangat kering.
Jadi apa namanya, sangat apa namanya, dehidrasi, bisa dehidrasi.
Jadi untuk menghindari dehidrasi.
Baiknya memang kita ketika malam itu bisa minum sebanyak-banyaknya.
Itu saya kira kalau udah dapat air yang cukup, insya Allah puasanya kuat.
Oke, nah ini kan bentar lagi mau Idul Fitri, tapi saya selalu penasaran.
Sebetulnya di Belgia sendiri Islamic Center di sana tempatnya ada di mana, Bu Dara?
Dan juga bagaimana sih kemudian berbagai kultur muslim-muslim yang berbeda juga dari berbagai negara datang.
Kemudian saling melakukan tradisi tradisi mungkin di sana untuk mengisi bulan Ramadan.
Hingga mungkin sholat taraweh di masa Ramadan hingga menuju Idul Fitri.
Bagaimana sih kekentalan apa ya namanya budaya masing-masing negara-negara Muslim yang ada di Belgia?
Yang kemudian saling bersama-sama menjalankan ibadah puasa.
Iya Mas, itu terasa sekali ya.
Kalau di sini memang kita di Belgia ada sekitar 600 ribu masyarakat Muslim.
Dan didominasi oleh banyak masyarakat dari Maroko.
Sebagian dari Turki.
Jadi memang walaupun kita akan merasakan ada perbedaan-perbedaan ketika misalkan tarawih atau melaksanakan tradisi-tradisi.
Dan Indonesia mungkin lebih dekat ke Malaysia yang punya tradisi mirip ya ketika sahur atau berbuka atau tarawih.
Tapi ketika dengan misalkan Maroko atau Turki itu jadi berbeda.
Di sini karena toleransi kita tinggi.
Biasanya di masjid-masjid atau di musola itu mereka punya komite yang membahas.
Oke, bagaimana kita melakukan yang diterima oleh komunitas muslim di sekitarnya.
Misalkan seperti itu, Mas.
Nah, ini pertanyaan terakhir nih, Budara.
Bu Dara udah berapa lama nih nggak pulang ke Indonesia?
Dan apa sih yang dikangenin sama Ramadan di Indonesia?
Wah, kangen banget ya.
Saya pulang terakhir tahun 2000.
Dan Indonesia itu makanannya yang nggak ada yang ngalahin.
Makanannya dan suasana Ramadan yang tidak ada di sini.
Jadi kalau di Indonesia kita bisa merasakan suasana Ramadan, suasana tarawih, sahur, dan suasana azan.
Kita nggak pernah dengar azan lagi di sini. Dan.
Dan itu yang kita kangenin dari Indonesia.
Oke, nyari-nyari takjil, ngabuburit ya.
Oke, Udara, ya nanti biar nggak ketinggalan bagaimana budaya apa keseruan Ramadan di Indonesia, nonton Connected Ramadan tentunya.
Tapi mungkin episode terakhir hari ini tahun depan.
Oke, Bu Dara Yusilawati, terima kasih sudah bergabung bersama Connected Ramadan pada pagi hari ini.
Semoga sehat selalu.
Besok sudah Lebaran.
Salam dari kami semua untuk seluruh rekan-rekan di KBRI di Brussels, Belgia, dan juga seluruh warga negara Indonesia di sana.
Wassalamualaikum Budara, terima kasih.
Assalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.